Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mayoritas pasien COVID-19 varian Omicron bergejala ringan dan bisa menjalani isolasi mandiri di rumah.
Meski demikian, pemerintah mengajak masyarakat untuk tetap disiplin dalam membeli obat-obatan.
Dan tidak menyetok secara berlebihan agar tidak terjadi kelangkaan di pasaran.
Belajar dari pengalaman Delta, kita menyiapkan ya dan mengantisipasi.
Tapi sebenarnya kembali lagi kalau yang perlu perawatan rumah sakit seperti ventilator, oksigen,
Ataupun meningkatkan tingkat keparahan.
Tapi walaupun demikian jumlahnya cukup banyak.
Indonesia resmi masuk gelombang ketiga COVID-19 menyusul peningkatan jumlah kasus positif.
Yang melebihi gelombang Delta sebelumnya.
Pemerintah berulang kali meminta masyarakat tetap tenang dan tidak panik.
Meski jumlah kasus positif terus bertambah.
Seberapa siap sebetulnya Indonesia menghadapi gelombang ketiga COVID-19?
Untuk membahasnya lebih dalam, sore ini kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Selamat sore Pak Menkes.
Selamat sore Mbak Nana.
Terima kasih sudah meluangkan waktu.
Kita tahu Bapak sibuk sekali.
Bahkan beberapa kali Bapak juga sudah menggelar konferensi pers.
Termasuk dalam satu minggu Pak, kita dengar Presiden Jokowi.
Sampai dua kali mengeluarkan pernyataan ya Pak ya.
Kepada publik begitu ya dalam satu minggu itu.
Meminta masyarakat tetap tenang dan tidak panik.
Saat kasus positif COVID-19 melonjak.
Pak Menkes, seberapa siap sebetulnya?
Indonesia kita menghadapi gelombang ketiga COVID-19, Pak?
Gelombang ketiga COVID-19 ini sudah terjadi.
Contohnya Jakarta sendiri kasus hariannya.
Per kemarin sempat menyentuh angka 15.000.
Angka ini lebih tinggi daripada puncak gelombang Delta.
Di Jakarta yang terjadi sekitar pertengahan Juli di angka 14.000.
Tapi yang kita lihat adalah keterisian rumah sakitnya.
Jadi memang ciri-ciri Omikron adalah dia cepat, dia banyak.
Tapi memang rumah sakitnya dan wafatnya lebih rendah.
Dan dengan 120 ribu tempat tidur COVID sekarang yang kita miliki.
Ribu yang sudah terisi.
Jadi kita masih punya 6 kali lipat room ya.
Untuk bisa menampung menghadapi gelombang ketiga ini.
Pak Menkes, saat ini sebetulnya bagaimana posisi penularan COVID-19 di tanah air?
Mengingat kalau negara lain, Pak, membutuhkan hampir 60 hari.
Untuk melewati puncak kasus.
Apakah Indonesia juga membutuhkan waktu yang sama?
Hampir 60 hari untuk melewati gelombang ketiga ini, Pak Budi.
Kami mengamati di negara lain kisarannya antara 37 sampai 67 hari.
Jadi Indonesia kan kenanya pertama kali 16 Desember.
Kami konservatif akhir Februari sampai awal Maret.
Kalau kita bisa bertahan dengan baik sampai posisi tersebut.
Insya Allah Indonesia bisa melewati gelombang ketiga ini.
Oke, Pak, meskipun narasi yang disampaikan pemerintah ini cenderung menenangkan.
Kenyataannya angka kematian tadi Bapak sudah menyinggung ya.
Bahwa angka kematiannya itu tidak bertambah banyak.
Tapi ini terus bertambah, Pak.
Angka kematian kenyataannya di lapangan terus bertambah.
Seiring jumlah kasus positif yang meningkat.
Kemenkes menjawab ini?
Karena ada kekhawatiran bahwa angka kematian terus naik, Pak.
Catatan saya di tanggal 21 Januari ada 30.
Kemudian terakhir 5 sampai 6 Februari itu 52.
Jadi memang ada kematian.
Tapi angka kematian ini masih di bawah 0,5%.
Which is kalau kita bandingkan dengan angka kematian Delta kan sekitar 3%.
Nah, saya mau sampaikan sedikit.
Angka kematian ini kita sudah analisa.
Termasuk tadi pagi saya datang ke Rumah Sakit Sulianti Saroso.
Ini rumah sakit yang pertama kali menangani kasus COVID pertama yang dari Kemang.
Yang meninggal itu 60-70% adalah yang belum divaksin atau vaksinnya belum lengkap.
Dan umumnya mereka adalah orang tua.
Jadi penting sekali buat kita menyebarkan, mengajak teman-teman kita yang lansia untuk segera divaksin.
Sejauh ini apakah Kemenkes bisa memastikan bahwa mayoritas kasus positif di tanah air ini Omikron atau varian Delta masih mendominasi, Pak?
Memang kapasitas untuk mendeteksi Omicron atau Delta itu harus dilakukan dengan genome sequence.
Dan kita hanya memiliki 12 lab dengan kapasitas 2.000 per bulan.
Pada kasus ini kan sekarang sudah sampai 30.000 per hari kan.
Positif.
Jadi tidak mungkin kita bisa lakukan genome sequence.
Nah, kita melakukan secara random saja sekarang.
Jadi kayak Jakarta kita ambil random.
Nah, kita lihat dari yang random itu berapa persen yang Omikron.
Dan saya bisa sampaikan di sini bahwa untuk di Jakarta dan Jawa itu sudah hampir 100% semua yang kita genome sequence itu Omicron.
Untuk daerah di Sumatera seperti Batam dan juga perbatasan Kalimantan Barat.
Karena itu banyak ya.
Batam adalah perbatasan.
Laut terbesar yang masuk dari luar.
Kalimantan Barat masuk darat paling besar dari Entikong, itu masih imbang-imbang antara Omikron dan Delta.
Tapi Jawa sudah hampir semuanya Omikron.
Oke, Jawa sudah hampir semuanya Omikron.
Tadi Bapak juga mengatakan bahwa ada keterbatasan lab begitu ya yang dimiliki oleh Kemenkes untuk bisa mendeteksi varian Omikron.
Tapi kenyataannya Pak, kalau dilihat angka testing dan juga tracingnya di luar Pulau Jawa itu angkanya tidak setinggi di Jawa Pak.
Kendalanya selain keterbatasan lab untuk bisa mendeteksi Omikron, ini apalagi sih Pak sebetulnya kenapa angka testing dan tracingnya di luar Jawa ini sangat rendah Pak?
Mungkin saya jelaskan dulu, testingnya tuh ada dua jenis.
Testingnya pertama adalah untuk testing apakah kita positif COVID.
Namanya tes PCR, labnya ada 1.200-an di seluruh Indonesia, selesai dalam 4 sampai 6 jam, biayanya 300.000.
Tes yang kedua adalah tes genome sequencing.
Ini tes untuk menentukan variannya, bukan dia positif apa tidak ya.
Varian alpha, beta, delta, gamma, omikron ditentukan.
Ini hanya ada di 12 lab, kapasitasnya 2.000 per bulan versus yang tadi itu bisa sampai 500.000 per hari nih yang lab PCR.
Kemudian ini selesainya 5 sampai 6 hari, kalau yang PCR selesainya 4 sampai 6 jam.
Kalau genome sequence juga sekali run itu 6 juta, kalau PCR.
Sekali run 300 ribu.
Nah, yang kita kurang adalah tes yang genome sequence untuk menentukan variannya.
Tapi kita cukup untuk tes yang PCR, yang 1.200 lab, lebih dari 500.000 tes per hari, 4-6 jam harganya 300.000.
Karena aturan WHO 1 per 1000 penduduk per minggu atau 270 ribu penduduk Indonesia per minggu sekitar 45.
Sampai 50.000 orang per hari.
Kita kemarin sempat mencapai 300 ribu orang per hari.
Oke, Pak, bicara soal tes PCR tadi Bapak sudah menyebut ya, ada beberapa jenis tes PCR begitu ya.
Tapi ini ada beberapa kasus juga Pak di tengah masyarakat yang dikeluhkan.
Masyarakat ini mendapatkan hasil hasil swab PCR yang berbeda.
Ada yang berselang beberapa jam, ada yang berselang hanya beberapa hari.
Apakah kemudian Kemenkes, Pak, sudah menyelidiki apa yang terjadi?
Apakah kesalahannya di human error?
Atau memang ada overload di labnya?
Atau apa Pak hasil penyelidikan Kemenkes soal perbedaan hasil swab PCR ini, Pak?
Yang pertama, memang ada yang mengeluh mengenai data PCR yang ada di nasional.
Memang itu terjadi lonjakan.
Kita pada saat peaknya Delta itu tesnya 300 ribu per hari.
Kemarin sempat 500 ribu per hari.
Sehingga ada pressure dari hal data entry dan terjadi kesalahan manusia karena mungkin terlampau capek.
Nah, itu sudah kita bereskan.
Dengan untuk lab-lab besar, sebagai contohnya lab Bumame, sekarang kita sudah lakukan online connection.
Supaya mereka tidak usah lakukan sekali lagi manual data entry.
Itu tipe kesalahannya pertama.
Tipe kesalahannya kedua adalah orang yang positif atau negatif.
Saya bilang, ini pengalaman buat kita ya.
Tes PCR itu ada salahnya juga.
Itu sebabnya ada yang namanya sensitivitas.
Dan spesifisitas itu.
Nah, sekarang kalau teman-teman melihat ada kesalahannya nggak apa-apa.
Kita izinkan juga untuk tes pembanding.
Itu bisa dilakukan.
Cuman sarannya saya, ya, hampir di semua negara kalau sudah kena, mereka disiplin ya udah ambil yang konservatif.
Lebih baik kita ambil yang konservatif.
Kalau kita ambil positif, kemudian negatif.
Kita merasa, oh kita harusnya negatif.
Nah, kita malah menjadi berisiko.
Jadi lebih baik ambil yang konservatif aja.
Tapi Kemenkes bisa memastikan bahwa tidak ada permainan dari hasil swab PCR ini ya Pak ya.
Yang dilakukan oleh lab lab ya.
Karena terlalu banyak orang yang dites begitu?
Sama sekali tidak ada permainan, Pak, di sini?
Kita melakukan kontrol terhadap lab-lab tersebut.
Misalnya yang masuk kemarin ke bandara.
Kan banyak yang mengeluh seakan-akan dipositifkan.
Di belakang layar melakukan validasi terhadap semua hasil positif yang dilakukan lab-lab di bandara.
Jadi kita tahu mana yang positif di sana, ternyata begitu kita validasi negatif.
Mana yang positif di sana kita validasi positif.
Datanya sudah ada dan saya sudah share juga ke Kepala BNPB dan ke otorita bandara untuk dilakukan perbaikan.
Karena memang penunjukan lab itu ada di mereka.
Tahan dulu, Pak.
Menkes. Kita akan lanjutkan nanti, masih banyak hal yang ingin kita tanyakan.
Bagaimana dengan tempat isolasi terpusat, kemudian layanan telemedicine?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, Pak Menteri dan juga pemirsa.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Memadai, Pak, untuk melaksanakan isoman di rumah.
Bagaimana kemudian persiapan dari Kemenkes?
Untuk menyiapkan tempat-tempat isoter.
Di Jabodetabek dan terutama nanti Pak.
Di luar Jawa, Pak, ini bagaimana?
Ini kan ciri pertamanya.
Dan banyak. Tapi.
Ciri yang kedua, mereka
Itu relatif lebih ringan sehingga tidak.
Perlu dirawat di rumah sakit.
Sehingga kalau kita paksakan mereka masuk.
Rumah sakit pasti tidak akan cukup rumah sakit.
Kita untuk menampung semua yang
Positif. Sehingga sejak awal.
Strategi kita memang untuk yang
Tanpa gejala atau ringan.
Di isolasi mandiri rumah.
Atau isolasi terpusat bagi yang rumahnya.
Tidak layak di tempat-tempat.
Yang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Dan sampai saat ini.
Sudah ada lebih dari 70 ribu.
Isolasi terpusat yang disiapkan.
Di seluruh Jawa dan Bali.
Karena kita melihat kan sekarang naiknya lagi.
Di Jawa dan Bali, kita sudah.
Review dan antara lain sekitar
Ribuan lebih yang ada di Jakarta.
Pasar rumput, itu adalah tempat-tempat.
Yang sudah dipersiapkan oleh.
BNPB sebagai penanggung jawab.
Untuk isolasi terpusat.
Kalau misalnya nanti ada.
Pasien-pasien yang memang.
Rumahnya tidak layak untuk isolasi mandiri.
Oke, Pak, kita ingin.
Konfirmasi, ada kabar rumah sakit.
Akhirnya diperingatkan oleh Pak Menteri agar
Tidak merawat pasien positif dengan gejala ringan.
Untuk mengurangi beban, apakah itu betul Pak Menteri?
Rumah sakit-rumah sakit sekarang.
Di Jakarta sempat bornya agak tinggi.
Jadi orang bertanya.
Sesudah kita cek, ternyata dari
Sekarang angkanya sekitar 15.
Sehari yang lalu 15.000.
Yang masuk rumah sakit.
Ternyata 10.000 itu masuk.
Kategori tanpa gejala atau
Ringan. Ya, kami tidak.
Melarang mereka masuk. Cuma kami memberitahu.
Ke rumah sakit-rumah sakit.
Kalau sekarang masih kosong mereka masuk.
Nggak apa-apa. Tapi kalau kemudian.
Nanti penuh, nah.
Orang yang benar-benar membutuhkan.
Oksigen, membutuhkan ventilator.
Yang sudah kritis.
Tidak bisa masuk karena.
Ada orang tanpa gejala yang
Ada di dalam rumah sakit.
Saya rasa itu tidak.
Baik, ya. Tidak melindungi.
Rakyat kita yang benar-benar butuh. Sehingga
Kita sampaikan bahwa yang ada.
Sekarang ya udah nggak apa-apa.
Tapi kemudian ke depan kita minta.
Agar rumah sakit benar-benar hanya
Menerima pasien kategori sedang.
Berat, kritis, atau.
Dengan kebutuhan khusus seperti.
Komorbidnya tidak terkendali dan
Lansia. Oke, Pak Menteri.
Ini bagi para pasien isoman kan sudah.
Bagi masyarakat begitu Presiden Jokowi.
Bahkan sampai meminta agar pengiriman obat telemedicine.
Dipercepat, Pak, dalam hitungan jam.
Kenyataannya di lapangan kami masih
Menemukan banyak fakta bahwa.
Pengiriman telemedicine ini baru terkirim.
Setelah 2 hari bahkan.
Ada yang 4 hari. Bagaimana kemudian upaya
Kemenkes mempercepat pengiriman.
Obat telemedicine ini, Pak, untuk masyarakat?
Memang waktu ini.
Jalan baru ya.
Kita masih sekitar berapa?
5 ribuan sehari.
Yang kita proses.
Ini masih bisa cepat. Begitu naik.
Alami itu, jadi delay dari.
Pengantaran obatnya sampai.
Rata-rata 4 hari sampai 5 hari.
Arahan Bapak Presiden kita perbaiki.
Sekarang seharinya sudah.
Bisa sampai 30 sampai 40 ribu.
Ya, dan kita sudah bisa.
Tekan dari 5 hari sekarang.
Puncaknya tuh di hari.
Di day plus one sama day plus two.
Masih ada juga yang D plus.
3 sedikit. Nah, itu kita.
Mau dorong supaya lebih banyak kalau bisa.
Tapi sekarang kondisinya memang masih paling.
Tinggi di D1 dan nomor 2 di D2.
Kita akan terus perbaiki logistik.
Oke, proses pengiriman telemedicine.
Ataupun obat ini dipercepat begitu ya.
Tapi masih ada kendala, belum bisa memenuhi.
Keinginan, tapi banyak juga, Pak, di luar sana.
Yang bertanya kenapa layanan telemedicine ini
Baru sekarang di Jabodetabek, Pak.
Di luar Jabodetabek ini banyak masyarakat.
Yang kemudian berharap.
Padahal gelombang ketiga sudah di depan mata.
Kenapa baru diaktifkan untuk yang di

Setelah gelombang ketiga masuk begitu, Pak?
Kita.
Butuh waktu sekitar 2 minggu ya.
Untuk melakukan apa?
untuk melakukan apa
karena sekarang ada tujuh belas yang kita jalankan
kita jalankan.
Nah, untuk mulai Senin kemarin.
Telemedicine ini sudah kita perluas.
Cakupannya ke metropolitan area.
Seperti Bandung Raya.

Malang Raya, dan Bali.
Untuk daerah metropolitan.
Kalau untuk daerah non metropolitan.
Kota-kota sendiri misalnya seperti.
Kediri, misalnya seperti Kudus.
Misalnya seperti Sukabumi.
Emang lebih bagus itu dikendalikan.
Oleh puskesmas dan rumah sakit.
Yang ada di sana.
Rumah sakit lokalnya.
Tapi untuk daerah aglomerasi yang besar, metropolitan,
Itu akan jauh lebih efisien.
Dengan menggunakan telemedicine. Dan
Minggu ini sudah jalan untuk di.
Jawa dan Bali metropolitan areas.
Oke, minggu ini sudah jalan di.
Jawa Bali untuk metropolitan.
Untuk kota-kota besar begitu ya.
Tapi Pak, ini masyarakat juga.
Kembali bingung begitu, Pak.
Dibuat bingung oleh pernyataan beberapa ahli.
Ada beberapa daftar obat.
Yang dinilai Satgas IDI sudah.
Tidak mempan melawan COVID-19 seperti.
Salah satunya oseltamivir. Itu disampaikan.
Oleh salah satu.
Profesor di Satgas IDI. Kenyataannya, Pak.
Di telemedicine masih diberikan.
Obat tersebut. Ini jadi yang benar.
Yang mana yang bisa dipakai karena masyarakat.
Yang menggunakan telemedicine.
Itu kebingungan Pak di lapangan.
Kami sudah bicara dengan
Organisasi profesi dan sudah.
Ditentukan bahwa obat.
Kategori antivirus yang tadi ya.
Yang belakangnya pakai vir itu.
Biasanya antivirus itu. Itu obat.
Antivirus yang akan kita berikan.
Termasuk di telemedicine hanya ada.
Dulu namanya Avigan.
Dan yang kedua Molnupiravir.
Jadi yang namanya.
Kita pakai lagi dan sudah.
Tidak kita masukkan di dalam.
Paket obatnya Kemenkes.
Jadi hanya Favipiravir dan
Obat tersebut tidak akan lagi dikirimkan.
Kepada masyarakat yang terkonfirmasi.
Positif COVID-19 kemudian.
Menggunakan layanan telemedicine.
Oseltamivir tidak akan dipakai begitu ya Pak ya?
Ya, betul. Oke.
Oke, terakhir Pak Menteri.
Himbauan kepada masyarakat.
Yang akan menghadapi kita.
sekarang sudah masuk ke dalam gelombang ketiga covid sembilan belas
Ini seperti apa? Karena.
Kalau menurut prediksi dari Kemenkes.
Kita akan menghadapi gelombang ketiga ini sampai Februari.
Atau sampai Maret, himbauannya seperti apa?
Dua hal yang saya minta ya.
Protokol kesehatan di.
Jalankan dengan baik.
Terutama memakai masker.
Terutama memakai masker.
Saya lihat dibandingkan dengan banyak.
Negara di Eropa maupun negara.
Barat kita lebih disiplin.
Tapi tingkatkan terus.
Karena ini yang akan.
Menjadi sumber penularannya.
Tolong percepat vaksinasi.
ICU adalah yang
Belum divaksinasi lengkap.
Wafat adalah yang
Belum divaksin atau belum divaksinasi lengkap.
Untuk teman-teman yang belum divaksin,
Atau belum dua kali divaksin.
Cepatlah dilengkapi vaksinasinya. Oke.
Dua itu aja Mbak Nana.
Oke, tetap menggunakan.
Masker, menjaga protokol kesehatan dan.
Segera vaksin, yang sudah vaksin.
Dua kali segera mendapatkan.
Vaksin booster begitu ya untuk mencegah.
Penyebaran laju COVID-19.
Di tanah air pada gelombang ketiga ini.
Terima kasih sekali Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Budi Gunadisadikin sudah meluangkan.
Waktu untuk CNN Indonesia Newsroom pada
Sore hari ini. Sehat selalu, Pak Budi.
Dan pemerintah bisa menghadapi.
Gelombang ketiga COVID-19 bersama dengan masyarakat.